Dia dikejar orang, bukan dikejar kita. Biarin aja. Siapa yang berani ngejar lo? Hah? Siapa? Emangnya Om dan Tante
Ini ada apa sih kok lari-larian? Man, lu lihat ponakan lu nggak? Si Memet. Yan, anak lo.
Kenapa? Ini bang.
Rencana kita mau ada.
Ini kenapa yang?
Lu ketelan kloset, nak.
Nggak tahu nih si Memet kenapa.
Kenapa lo, Tong?
Pur Memet kejepit resleting.
Jadi pipisnya sakit.
Gak bisa pipis.
Si Memet kejepit sleting.
Jadi nggak bisa pis-pis.
Itu maksud aku ya.
Kesianan amat cucu emak.
Terus gimana dong, Uyan?
Kalau gitu biar Ian sunatin aja si.
Memet. Memet kamu disunat.
Laki-laki muslim itu kudu disunat.
Tapi kan Memet masih kecil, Mak.
Model kayak lo masih kecil.
Met, gua kasih tahu sama lo.
Biar kecil udah disunat.
Kalau engkong kan kecil permanen.
Pokoknya Memet gak mau disunat.
Kenapa gak mau sih?
Eh, Met, gua kasih tahu sama lo.
Kalau lo disunat, ntar duit lo banyak.
Amplop emak paling gede.
Model kayak Memet mah.
Gak mempan gitu ah.
Terus pakai apaan dong, Paman?
Gak usah dengerin kong lo sama om lo.
Lu gak akan disunat pakai gunting ataupun pakai pisau.
Terus pakai apaan, Be?
Aduh, pokoknya Memet kamu di sini.
Puas banget ketawanya tante.
Tante kalau ngomong suka bener.
Ini juga semuanya datang-datang pada ketawa. Kenapa sih? Lu siapa, Tong? Aduh, udah cemong itu. Bukan.
Aku siapa ya? Iya, orang gue nanya lu nanya lagi, gimana sih lu? Aku siapa? Aku siapa?
Cebok, lu memet. Bang Rama minum temulawak. Si emak suka ngelawak.
Main lalu aja. Babe lu nih.
Anak jamet jalan-jalan ke Cina. Cakep. Si Memet ngompol di celana.
Aduh, emak, ini tuh Memet, cucu emak yang paling ganteng dan.
Gemes. Kagak, kagak. Cucu mah kagak ada yang kayak begini, belepotan, aduh hitam.
Aduh, enggak. Cucu mbak cakep-cakep. Ini mah ketumpahan kopi nih. Ya sama Tante Dina. Makanya lu jangan suka kabur.
Bang, ngapain masuk lagi, kan udah sampai rumah.
Lah, bukan masuk lagi. Tadi ada yang ngedorong pintu gua nih.
Gede banget, makanya nibla gua ke sini.
Lah, aduh, jangan-jangan.
Enggak, kita cek aja dulu ayo.
Tahu apaan tadi ya? Kayak cuduk gitu.
Kayaknya gede banget kayak toren kos-kosan.
Apa jangan-jangan Mas Asi ada yang kesambet siang-siang toh, Bang?
Ah, lu jangan begitu.
Ya Bang, aku juga takut. Aduh.

Udah dikarungin dikelepak. Aduh, kejar.
Kamu tuh ngapain?
Memet nyungsruk di sini nih.
Kena pintu mobil om dan tante.
Oh, dia pelakunya.
Oh, pantesan itu nggak gempa ya, Bang.
Asal Om tahu ya, yang harus Om pikirin tuh, nih ponakan Om, bukan mobil Om.
Tante, udah tahu Memet kesakitan begini, masih aja mikirin mobilnya.
Lagian kamu tuh ngapain toh, Met? Lari-lari, Met.
Om, Tante, Memet lagi dikejar.
Bang, lari Bang, dikejar.
Dia dikejar orang, bukan dikejar kita. Biarin aja.
Siapa yang berani ngejar lo? Hah?
Siapa? Emangnya om dan tante berani?
Tuh, tuh, tuh, tuh, om.
Itu tuh. Tuh, tuh.
Aduh, wedi yang ini mah.
Ini ada apa sih kok lari-larian?
Man, lu.
Ponakan lu nggak?
Yan, anak lo kenapa?
Ini Bang, rencana kita mau ada acara.
Oh, gunting pita peresmian itu mungkin ruko.
Aduh, aduh, aduh.
Sunat dia mau disunat.
Nah terus urusannya apa?
Tapi si Memet kabur.
Lu lihat nyaman ponakan lu.
Si Memet segede gitu masa kagak keliatan.
Tadi ada di sono, Mak.
Nah, Bang, itu mah pohon rambutan, Bang.
Ya mirip buluk-buluknya juga.
Bukannya pegang tadi pas ketemu ponakan lu.
Habis gimana mau megang?
Segede gitu lebarnya kayak tempayan.
Terus gimana dong nih jadinya nih?
Udah lari ke arah sono.
Met, di mana toh, Met?
Di mana sih, Mas?
Kok nggak ada?
Bareng Memet bisa habis kalau disuruh.
Aduh, jangan-jangan nyemplung di sawah tuh bocah.
Aduh, Yang.
Serem sih.
Kok gak ada orangnya tuh?
Itu Memet dikejar ODGJ, Bang.
Aduh, orang-orang pada ke mana nih?
Gue ditinggalin.
Aduh yang.